Pembangunan MRT, rencananya sudah ada 26 tahun yang lalu waktu saya gubernur saat itu.
Tahun rencana itu ada, tapi tidak dieksekusi.
Memang ada problemnya, dikalkulasi, dihitung, selalu rugi.
Kesimpulan rugi, nggak berani musan.
Hitung lagi kesimpulan rugi.
Bapak Ibu sekalian, memutuskan seperti itu adalah keputusan politik.
Bukan keputusan ekonomi di perusahaan.
Dihitung untung ruginya boleh, tetapi kalau itu dihitung kemudian selalu rugi terus apakah kita?
Tidak akan bangun yang namanya.
LRT juga sama seperti itu.
Hanya bagaimana menutup kerugian itu dari sebelah mana.
Dari anggaran apa, dari income apa, dari penerimaan apa, itu yang harus dicari.